Kembali lagi di Tech News, hadirnya berbagai kendaraan purwarupa pada tiap brand otomotif di GIIAS 2023 dinilai akan membuka pintu investasi bagi tiap brand otomotif.
Hal tersebut diperkuat dengan antusiasme dari masyarakat terhadap kendaraan terbaru dengan teknologi terkini.
Pameran otomotif Gaikindo Indonesia International Auto Show 2023 yang mulai diresmikan oleh pemerintah pada Kamis 10 Agustus 2023 tidak hanya memamerkan ragam produk kendaraan untuk diperjualbelikan.
Dengan mengusung tema Future Now, GIIAS 2023 juga memberikan edukasi dan informasi tentang perkembangan teknologi masa depan kendaraan.
Kepada para pengunjung. Hal ini bisa terlihat dengan masih adanya sejumlah kendaraan konsep atau purwarupa yang dibawa oleh sejumlah brand otomotif, khususnya roda 4.
Sedikitnya ada 5 kendaraan purwarupa yang dipamerkan oleh 4 pabrikan dari total 29 brand kendaraan roda 4 yang berpartisipasi.
Pertama, ada Honda e SUV Prototype.
Sebelum dipamerkan di GIIAS 2022.
Mobil purwarupa ini lebih dulu diperkenalkan di pameran otomotif Shanghai, Tiongkok pada 2021 lalu.
Selanjutnya masih dari brand otomotif asal Jepang, yakni Mazda.
Setelah memperkenalkan mobil berbasis elektrifikasi pertamanya di Indonesia, yakni Mazda CX-60 Mild Hybrid di pameran GIIAS 2022.
Mazda juga memamerkan mobil bertenaga baterai listrik bernama Mazda Mix 30.
Meski di sejumlah negara luar Mazda MX-30 sudah dijual,
Namun statusnya di Indonesia adalah sebuah mobil konsep untuk diperkenalkan sebagai kendaraan bertenaga listrik pertama dari Mazda.
Dibekali motor listrik e-Skyactiv dan baterai 35,5 kWh.
Mazda MX-30 yang pernah meraih penghargaan Japanese Car of the Year 2020-2021 ini.
Diklaim bisa melaju hingga sejauh 209 km dalam sekali pengisian baterai penuh.
Mobil perwarupa ketiga adalah Daihatsu Vision F.
Mobil berjenis van ini memiliki tampilan yang futuristis dengan balutan warna matte silver dilengkapi dengan lampu LED minimalis pada bagian depannya.
Belum banyak informasi terkait spesifikasi mobil asal Jepang ini.
Namun terindikasi mobil ini akan menggunakan teknologi berbasis elektrifikasi jika melihat adanya.
Di sisi kanan mobil ini.
Dua mobil konsep selanjutnya dihadirkan oleh Toyota.
Di mana terdapat dua mobil purwarupa yang diboyong oleh brand asal Jepang ini ke pameran GIIAS 2022.
Pertama adalah Toyota Rangga Konsep.
Mobil yang namanya diambil dari produk legendaris Toyota akhir era 90-an di Indonesia, yakni Kijang Rangga.
Diperkenalkan dengan gaya single kabin.
Memiliki basis platform dari Toyota Fortuner dan Hilux.
Mobil konsep ini nantinya diperuntukkan bagi sejumlah aktivitas keniagaan.
Selanjutnya, Toyota juga membawa mobil berteknologi hidrogen bergaya SUV yakni Corolla Cross H2.
Mobil ini memiliki kapasitas mesin 1600 cc yang dilengkapi dengan turbocharged.
Selain itu, mesin dari mobil ini mampu memproses bahan bakar hidrogen yang ramah lingkungan.

untuk tema di gias dua ribu dua puluh tiga pada tahun ini mazda membawa atau mengusung tema

Karena hal itu juga sejalan lurus dengan brand essence kita yang baru.
Yang tadi saya juga sempat jelaskan.
Bahwa kita sekarang spiritnya adalah celebrate driving tadi gitu.
Dan untuk line up yang ada di dalam booth itu ada 10 unit.
Nah, termasuk kita membawa MX-30 ya, full EV, tapi ini hanya untuk display saja.
Dan yang paling utama yaitu kita bawa CX.
Yang baru saja di launching tanggal 26 Juli kemarin.
Juga kita ada MX-5, ada CX-5, ada Mazda 3 hatchback, CX-3, Mazda 2 sedan.
Dan juga nanti ada CX-30.
Rencananya dengan Toyota Rangga ini harapannya kita bisa menghidupkan kembali.
Bisnis komersial yang dulunya ada Toyota Kijang.
Nah, harapannya apa?
Kalau Kijang dulu itu diharapkan jadi kayak
Mobilitas Indonesia. Nah, sekarang ini harapannya dengan Toyota Rangga Konsep ini.
Ke depannya juga bisa membantu lebih banyak lagi.
Tidak hanya mobilitas, tapi juga membantu bisnis dari komersial.
Menanggapi hadirnya mobil-mobil terbaru, terutama yang berorientasi kepada kendaraan ramah lingkungan.
Dalam pameran otomotif GIIAS 2022.
Jurnalis senior otomotif sekaligus editor in chief Auto Driver Fitra Eri mengatakan
Peluang investasi brand otomotif dengan memamerkan mobil-mobil terbaru akan terbuka di Indonesia.
ya semakin banyak brand apalagi mobil mobil terbaru akan terbuka di indonesia
Apalagi mereka mendatangkan kendaraan-kendaraan listrik gitu ya.
Itu akan memberi pilihan makin banyak bagi kami sebagai konsumen.
Jadi rasanya ini suatu hal yang bagus gitu.
Artinya banyak merek-merek dari luar, mereka pada ujungnya semestinya akan investasi di Indonesia.
Karena kalau misalnya mereka ingin mobilnya lebih diterima kan.
Akan lebih menguntungkan kalau mereka punya perakitan.
Tapi nggak apa-apa, saya pikir kehadiran merek-merek baru ini bagus, harus kita sambut baik.
Dan itu memberikan pilihan banyak.
Bagi kita sebagai konsumen.
Mobil-mobil konsep ini akan terus dipamerkan sepanjang pameran otomotif GIIAS 2022.
Yang dimulai pada 10 hingga 20 Agustus 2023 di ICE BSD Tangerang. Tim Liputan CNN Indonesia.